Sakit. Mama bukan hanya berhak memukul Ana, tapi Mama
Juga berhak. Walaupun aku nggak tahu harus pergi ke mana. Pak, tolongin saya, Pak. Tolong lepasin ikatan saya, ya, Pak. Pak, tolongin saya, Pak. Lepasin ikatan saya. Pak. Bapak tolongin saya. Pak. Pak, tolongin saya, Pak. Pak. Aku mau mendampingi dirimu. Terus, terus. Aku mau cinta.
Bisa bicara dengan Anak?
Tukang parkir.
Orangnya nggak ada.
Kayaknya dia ke rumah sakit.
Karena kalau nggak salah anaknya masuk rumah sakit.
Itu di dalam mobil.
Kalau gitu ke rumah saya aja dulu.
Kok, saya tetangganya.
Bawa ke rumah tante.
Papa saya di rumah sakit.
Ginjal saya udah diambil.
Istirahat dulu, istirahat.
Kamu istirahat dulu, Nak.
Aduh, kamu itu masih sakit.
Untung aja Andre tadi bawa kamu ke sini.
Kamu istirahat aja dulu.
Kamu itu masih syok.
Lebih baik kamu istirahat aja dulu.
Nah, Andre kalau mau pulang, pulang aja.
Nanti biar tante aja yang jagain Ana ya.
Terima kasih lo udah nganter anak ke sini.
An, aku pulang dulu ya.
Ntar kalau kamu udah sehat, aku telepon ya.
Mama sama papa ke mana sih?
Di mana sekarang?
Udah, kamu nggak usah tanya-tanya lagi soal Ana.
Sekarang kamu jagain aja Kartika.
Ya, jangan bikin Mama tambah pusing.
Papa, Papa harus tanggung jawab.
Papa harus cari Ara sekarang juga.
Mama nggak mau tahu.
Tapi mama jangan emosi gitu.
Hah, gimana mau tenang?
Hidup Tika itu tergantung dengan seberapa
Cepat kita bawa anak ke rumah sakit, Pak.
Udahlah, Pa, nggak usah banyak omong.
Sekarang Papa cari Ana sekarang juga.
Jadi orang tua kamu sendiri yang merampas organ kamu?
Semua ini untuk kesembuhan Kak Tika.
Terus kalau begini, bagaimana, Pak?
Sejak kapan kamu diperlakukan seperti itu, Ana?
Sejak kecil, Om.
Sejak saya dilahirkan.
Bahkan ini, Om.
Sebelah mata saya pun sudah diambil.
Aduh, tega banget sih, Pa.
Bagaimana ini mungkin terjadi?
Di dalam kedokteran ini tidak boleh terjadi.
Ini sudah melanggar kode etik.
Mama melakukannya ini secara ilegal, Om.
Entahlah apa yang Mama lakukan.
Semua yang nggak mungkin.
Itu mungkin saja dilakukan Mama.
Nanti saya telepon orang tua kamu.
Jangan, jangan, Om.
Jangan telepon Mama.
Mereka pasti akan membawa saya pulang.
Dan mengambil ginjal saya.
Lebih baik saya pergi, Om.
Lebih baik saya pergi jauh.
Kamu gak usah takut.
Saya akan melindungi kamu.
Kejadian seperti ini tidak boleh dibiarkan dan merajalela.
Kasus ini harus dibongkar dan dibawa ke pengadilan.
Mungkin bukan cuma kamu aja yang mengalami hal seperti ini.
Nanti akan banyak anak-anak yang bisa terselamatkan.
Di rumah Bu Julia?
Sekarang kamu nggak akan pernah bisa lolos lagi dari Mama ya.
Kalau perlu, Mama akan congkel sendiri ginjal itu.
Pak, Anda sudah ketemu.
Dia ada di rumah Bu Julia.
Tapi kok bisa ada di rumahnya Bu Julia?
Kata Bu Julia ceritanya panjang.
Udah ah, sekarang kita ke sana aja.
Saya memerlukan anak saya.
Ada sesuatu yang ingin saya tanyakan sama Ibu.
Saya sedang tidak ada waktu untuk ngobrol.
Ana sangat dibutuhkan karena kakaknya sedang kritis di rumah sakit.
Justru itu yang ingin saya tanyakan.
Kenapa ibu memaksa Ana untuk mendonorkan ginjalnya?
Padahal anaknya kan nggak mau.
Heh, ada urusan apa ibu dengan anak saya?
Saya yang berhak memutuskan apa yang harus dia lakukan.
Saya berterima kasih sekali Ibu sudah menolong anak saya.
Tapi tolong, Ibu jangan ikut.
Campur dengan urusan keluarga saya.
Saya ini ingin membantu Ana.
Saya tahu apa yang harus saya lakukan.
Lagi pula, Ana tidak menolak mendonorkan ginjalnya.
Jadi tolong, Ibu jangan ngarang-ngarang cerita ya.
Kalau dia tersiksa sejak kecil.
Dia itu tidak bisa menolak keinginan ibu.
Ibu tahu apa tentang anak saya?
Saya lebih tahu.
Saya ini ingin membantu Ana.
Ibu dari kecil tidak pernah memperhatikan Ana.
Jadi wajar dong.
Kalau saya sekarang memperhatikan Ana,
Dan Ana sudah menceritakan semuanya sama saya.
Ini di rumah orang.
dia sudah menghina saya
Mak, di rumah orang.
Ikut Mama ke rumah sakit.
Ana nggak akan ikut sama Mama.
Kurang ajar, anak durhaka kamu ya.
Kamu sudah berani ya melawan Mama?
Pukul aja Ana terus, Ma.
Eh, Mama berhak memukul kamu.
Karena Mama yang melahirkan kamu.
Kamu berani yang melawan Mama sekarang, ha?
Bu Sarah, tolong dengarkan Ana.
Ibu jangan ikut campur ya.
Ini urusan keluarga saya.
Ini hak saya untuk melakukan apa
Aja untuk keluarga saya.
ikut sekarang ke rumah sakit
Ana nggak akan ikut ke rumah sakit.
Mama bukan hanya berhak memukul Ana.
Tapi Mama juga berhak membunuh Nana.
Diam kamu, ikut sekarang Mama ke rumah sakit.
Ana memang anak ibu.
Tetapi kalian tidak boleh bertindak seenaknya.
Bagaimanapun, Ana berhak menentukan hidupnya sendiri.
Dia bukan hewan atau binatang.
Apa yang terbaik buat anak saya.
Terima kasih Pak Jainal sudah mau menolong anak saya.
Tapi saya dan istri saya yang akan menanggung semuanya.
Pak Bimo tahu saya kan?
Kita bertetangga sudah cukup lama.
Saya seorang pengacara.
Dan Ana sudah menyerahkan kasus ini kepada saya.
Ana akan menuntut kalian secara hukum.
Kamu ya? Hah? Sementara kakak kamu lagi terbaring di rumah sakit dan mama sendirian di rumah.
Kamu enak-enakan main ke rumah teman.
Jadi kalian benar-benar ingin meneruskan kasus ini? Iya?
Semua ini hanya Ana yang memutuskan.
Kalau sampai terjadi apa-apa dengan Tika, kamu yang akan menanggung semua dosa-dosanya.
Dan saya akan balik menuntut kamu.